Tapi ruangannya penuh dari jam 12.
Nggak yang pengkhianat lah, enggak.
Pertama kali gue nonton NBA itu gue nontonnya final Lakers sama Celtics kalau nggak salah yang ada Kobe itu.
Melakukan tes MBTI ini sebagai mungkin salah satu syarat kualifikasi pekerjaan ya.
MK sekarang sedang membawa beban yang sangat berat.